Polda Metro Jaya menggelar rekonstruksi penyanderaan dan perampokan rumah di Pondok Indah di Rumah Sakit Koder Kelapa II, Tangerang.
Lokasi ini tidak jauh dari rumah tersangka AJ.
Dengan penjagaan ketat polisi dari Subdirektorat Umum Jatanras Polda Metro Jaya.
Kelima pelaku memperagakan perencanaan aksi mereka di dua tempat yang berbeda.
Dalam aksi ini, AJ berperan sebagai dalang penyanderaan dan perampokan di Pondok Indah.
Sebelumnya, AJ berbicara dengan empat rekan lain di kantin dan halaman parkir Rumah Sakit Khoder.
Sebelum akhirnya menuju hotel di wilayah Ciputat dan rumah korban Asep Sulaiman di Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Para tersangka melakukan 21 adegan rekonstruksi.
Rekonstruksi kemudian dilanjutkan di salah satu hotel di bilangan Ciputat, Tangerang Selatan.
Fakta baru yang didukung dari keterangan para pelaku bahwa ada satu lagi senjata yang mereka gunakan.
Jadi si John ini menyerahkan atau memberikan senjata kepada Samadi pada saat mereka di lokasi ini.
Peristiwa perampokan dan penyanderaan terjadi di sebuah rumah di Jalan Bukit Hijau 7 Pondok Indah, Jakarta Selatan 3 September lalu.
Polisi menggiring pelaku keluar rumah setelah melakukan penyergapan Sabtu siang.
Sekitar 15 menit setelah penyergapan dan membawa pelaku keluar, polisi juga membebaskan Sandra.
Selama penyergapan berlangsung, puluhan polisi bersiaga dengan senjata lengkap.
Pelaku langsung dibawa ke Polda Metro Jaya. Penyanderaan terjadi sekitar pukul 6 pagi.